MotoGP Seri Indonesia akan segera digelar 18 Maret 2022 di Sirkuit Internasional Mandalika.
Ada sejumlah kategori tiket yang ditawarkan dengan pengalaman beragam yang bisa dipilih penonton.
Agar bisa melihat pembalap jagoannya beraksi di sirkuit Mandalika.
Sirkuit Internasional Mandalika di Lombok, Nusa Tenggara Barat akan segera menggelar MotoGP seri kedua musim ini.
Beragam kategori tiket dijual dengan harga yang bervariasi serta menawarkan sensasi berbeda di tiap kategorinya.
Seperti merasakan menonton MotoGP dengan kategori VIP Hospitality Suite yang menawarkan sejumlah fasilitas bagi penonton. Salah satu tiket termahal dalam ajang gelaran balap MotoGP di sirkuit Mandalika, Nusa Tenggara Barat adalah tiket VIP Premier Class Royal Box. Total panitia menyediakan sekitar 900 lembar tiket yang satu lembar tiketnya dijual seharga 15 juta rupiah. Dan nanti pada saat event akan ada sekitar 30 Royal Box. Kenapa mahal? Kenapa sampai 15 juta rupiah?
Karena satu tiket ini dibundling juga dengan penginapan, dan para pengunjung yang membeli tiket VIP Premier Class di Royal Box ini.
Juga mendapatkan fasilitas ruangan yang nyaman, ber AC, dan juga ada makanan dan minuman.
Dan bicara view ke sirkuit, ini juga posisi Royal Box tepat ada di straight lane di depan garis finish dan garis start sirkuit Mandalika.
Tapi jangan khawatir, masih ada tiket lain yang harganya lebih murah.
Seperti yang akan rekan saya Albi Pratama tunjukkan kepada Anda.
Ya, bolehlah rekan saya tadi Erlangga Wisnuaji mencicipi bagaimana sensasi berada di VIP kelas Royal Box yang harganya 15 juta rupiah.
Saat ini saya ada di Premium Grandstand, lebih terjangkau mulai dari 2 juta rupiah di hari race.
Tapi sama-sama bisa melihat bagaimana pembalap ketika di garis start dan juga garis finish, apalagi pada saat sprint di straight line.
Bedanya kalau tempat saya ini ya nggak ada pendingin ruangan, nggak dapat fasilitas makan minum, sama nggak dapat akomodasi penginapan.
Tapi ya euforianya bisa lebih berasa.
Selain dua kategori tadi, masih ada beberapa kategori lainnya yang disediakan di sirkuit Mandalika dengan beragam sudut pandang dan juga harga.
Di antaranya adalah General Admission dengan ketersediaan 10.000 tiket yang dijual mulai Rp115.000.
Kemudian ada standar grandstand yang merupakan tribun penonton tanpa atap yang dijual dengan harga
Rp725.000 untuk paket akhir pekan.
Premium Grandstand dengan harga mulai Rp2.300.000 untuk balapan akhir pekan.
Ini sudah memiliki atap agar tidak terpapar cahaya matahari.
Dan juga dua kategori VIP Hospitality Suite, yakni VIP Deluxe Class dan VIP Premier Class dengan harga masing-masing 10 juta dan 15 juta rupiah.
Mandalika Grand Prix Association sebagai pengelola sirkuit Mandalika menyatakan, pembelian tiket bisa dilakukan dengan platform online dan juga offline.
Namun, apa pun kategori tempat duduk yang akan ditempati, diharapkan para penonton bisa terus menjaga kebersihan dan fasilitas yang ada dengan baik agar nama Indonesia bisa semakin baik di kancah dunia.
Erlangga Wisnuaji, Albi Pratama, Robi Bakhtiar, Nusa Tenggara Barat.